Barusan Mel telepon.
Dia sudah share loc tempat paralayangnya.
Pak Raymond selalu ada setiap aku mendapatkan kesulitan.
Aku jadi merasa banyak berhutang budi sama Pak Remon.
Meskipun aku tahu kalau.
Kalau Pak Raymond itu melakukan semua ini dengan tulus.
Kamu gak usah khawatir ya.
Saya sudah hubungin pihak paralayang untuk nanya.
Pangeran! Pangeran, kamu denger aku nggak?
Putri, kamu bisa dengar aku nggak?
Harus bisa nemuin Putri.
Putri gak boleh sampai kenapa-napa.
Udah, Cit, jangan panik.
Tim SAR pasti bisa nemuin mereka.
Gue cuma takut kalau jadi kenapa-napa sama Putri, Din.
Lo harus yakin kalau Putri baik-baik aja.
Gue juga yakin kok, Pangeran pasti bisa jagain Putri di dalam hutan sana.
Gue gak akan pernah bisa maafin diri gue sendiri kalau sampai terjadi apa-apa sama Putri.
Mending sekarang kita berdoa semoga mereka selamat dan bisa cepat ketemu.
Dinda, kenapa nggak sebaiknya kamu ke villa aja?
Dia maunya nungguin Putri ketemu.
Tapi tempat ini sangat berbahaya.
Karena hutan ini merupakan hutan lindung yang masih banyak hewan liarnya.
Jadi saya minta kamu ajak teman kamu ke villa yang sudah disediakan.
Denger kan? Kita ke villa aja ya.
Kang, saya mohon, saya tunggu di sini ya.
Justru nanti bakal mempersulit kita nyari Putri sama Pangeran.
Mending lo nunggu di villa aja.
Bang, saya mohon temuin pangeran sama Putri ya.
Percayakan saja sama tim, apalagi kita dapat tambahan tim dari Mbak ini.
Makasih, Pak.
Pak Bos, ini air mineralnya sama minyak anginnya.
Kenapa kakinya yang di atas?
Seharusnya kepalanya Bu Nawang yang disenderin.
Duh, ampun deh.
Apa sih kamu?
Ini namanya terapi.
Dari kaki langsung alirannya langsung ke otak.
Makanya kalau sekolah itu mah ada papan tulis.
Yang madep tembok.
Oh, dapat ilmu baru ya?
Iyain aja deh daripada panjang urusannya.
Enggak, maksudnya Pak Bos dapat ilmu baru ya?
Rasanya aku ingin bawa Myros ke klinik terdekat.
Nanti malah terjadi apa apa.
Kalau nggak langsung diberikan pertolongan pertama.
Jangan bangun dulu ya.
Tapi saya mau cari Putri, Pak.
Ya sudah, pelan pelan pelan pelan pelan pelan.
Minum dulu, minum dulu.
Barusan Mel telepon.
Dia sudah share loc tempat paralayangnya.
Pak Raymond selalu ada setiap aku mendapatkan kesulitan.
Aku jadi merasa banyak berhutang budi sama Pak Remon.
Meskipun aku tahu kalau.
Kalau Pak Raymond tuh melakukan semua ini dengan tulus.
Udah, kamu gak usah khawatir ya.
Saya sudah hubungin pihak para layang.
Untuk nanya perkembangannya Putri.
Mudah-mudahan gak apa-apa ya.
Bapak udah nolongin saya.
Gak usah bilang makasih sama saya.
Bu Nawang Putri sudah menjadi bagian dari tanggung jawab untuk saya.
Ya, udah. Gini.
Jo, kita ke puncak Jo sekarang Jo, cepetan.
Baik, Pak Bos.
Mudah-mudahan Putri gak apa-apa, Pak.
Kita berdoa sama-sama ya.
bu nawang sini aja
Bebas nih hari libur.
Saya pangeran gak.
Nggak ada yang
Alias nggak nyaman di lambung, Uncle.
Tunggu sebentar, Uncle siapin ya.
Jadi tim sedang menyusuri hutan untuk mencari putri sama pangeran.
Oke, baik Pak.
Kirim ke WA saya sekarang juga.
Baik, terima kasih.
Oh, baik Pak Bos.
Jadi Putri hilang di tengah hutan, Pak.
Dan sekarang lagi dicari.
Bisa dikatakan seperti itu, Bu.
Mudah-mudahan Putri baik-baik aja ya, Pak.
Saya khawatir Putri kenapa-napa.
Dia itu satu-satunya harta saya yang paling berharga.
Ibu tenang aja ya.
Kita sekarang cuma bisa berdoa untuk Putri sama Pangeran.
Mudah mudahan tidak terjadi apa-apa.